Ini mah sikonnya tidak kondusif kelihatannya. Ah, bener kamu nih.
Abah. Aduh, sepertinya mah ini ada perang. Bah, saya ke dalam dulu ya.
Doanya yang baik-baik itu buat saya lah.
Gue gak mau jadi pengkhianat kayak lu, Bang.
Bos, dia maksa ngambil uang setoran ini, Bos.
Bilangin aja sana. Gue nggak tahu.
Takut sama yang namanya Rey.
kamu panggil dia kesini
Rev, kayaknya besok aku harus ke Singapura deh.
Buat daftar kuliah di sana.
Buat daftar ulang universitas.
Berarti dia jadi dong kuliah di Singapura.
Gue kayaknya gak sanggup deh ngejalanin hubungan yang kayak gini.
Lihat taksi pesanan saya nggak?
Masya Allah, Neng Kinar.
Ampun Gusti, meni geulis pisan, Neng.
Alah, bibi lebay deh.
Ih, si Neng mah.
Yeuh, bibi mah ari ngomong tara berlebihan.
Ya lamun bibi cek bibi bilang cantik, Neng.
Ya cantik. Ya lamun Neng jelek.
Bibi mah da moal sungkan-sungkan.
Neng, pasti jelek atuh.
Bener-bener subhanallah, Neng.
Cantik pisan juga.
Jiga bidadari turun ti kayangan.
Ira, ieu teh Neng Kinar.
Ya bener baik.
Diman aja sampai tidak kenal sama Neng.
Ini bener-bener sempurna.
Cantik, Neng. Oh.
Sempurna Tuhan menciptakan.
Tah gitu atuh, Neng.
Sakali-kali Neng teh kudu feminim.
Jiga awewe ulah pakaian teh pake baju lalaki.
Eta mah meni geulisna.
Mencrang.
Ini beneran nih cantik nih.
Percaya ka bibi.
Tuh meni langsing bibi.
Kalau lamun gitu oge resep.
Waktu udah sama.
Ini baru perempuan ya.
Taksi udah datang.
Yaudah kalau gitu saya pergi dulu ya.
Doain mudah-mudahan semuanya lancar ya.
Tolong doain.
Neng, kita mah akan selalu mendoakan Neng.
Mudah-mudahan ya Allah.
Neng mendapatkan, menemukan yang Neng inginkan. Amin.
Wih, Kinar cantik bener nih pakai rok nih.
Makanya karena gue udah pakai rok, lo harus doain gue.
Mudah-mudahan semuanya lancar, oke?
Insya Allah lancar.
Yaudah, kalau gitu pergi dulu ya.
Taksi.
Wah, ini mah sikonnya tidak kondusif kelihatannya.
Ah, bener kamu nih.
Jangan-jangan ada apa-apa ini.
Sok atuh tanyain sama Abah.
Aduh, sepertinya mah ini ada perang.
Bah, saya ke dalam dulu ya.
Doanya yang baik-baik itu buat saya lah.
Punten.
Si Teteh kenapa cemberut gitu ya?
Nih, ada SMS.
Punten tadi saya baca.
Soalnya tadi kan kata Akang Abah suruh angkat kalau ada telepon atau ada SMS.
Cuman kenapa ditekuk gitu mukanya?
Ya baca aja dulu SMS-nya.
Ini mah tidak benar.
Ini mah semua cuma akal-akalan si cekeket suketek ini mah.
Jangan percaya ini.
Semua tidak benar.
Mana saya tahu yang mana yang benar, yang mana yang enggak.
Tuh katanya cekeket kalau Akang Abah udah gak geget lagi.
Atuh teh manis.
Teh Manis kan tahu sendiri.
Sudah pernah ketemu sama Cekeket.
Eta mah jiga Firaun awewe.
Nggak percaya juga dibilangin berapa kali sama saya.
Saya mah juga gak akan suka tuh sama dia kelakuannya seperti itu.
Ini mah bisa-bisanya dia aja nih, Mam.
Membuat teteh manis cemburu.
Alah, ieu teh.
Mau Ramadan juga ini bisa.
Bisa darah tinggi nih, jepret saya nih tiba-tiba nih.
Atuh gimana atuh?
Teteh kunaon sih bisa seperti ini?
Memang sudah tidak percaya lagi ya sama Abah?
Ya kan haknya saya mau percaya atau enggak sama Akang Abah.
Emang haknya teteh.
Dan tugasnya Akang Abah.
Untuk cari cara gimana saya caranya supaya percaya sama Akang Abah.
Ada apa? What can I do? Aya naon ini teh?
What can I do, what can I do? Kamu teh saya mau jadiin saksi ini teh.
Naon ini teh?
Tolong bilangin sama Teteh Manis.
Saya kenal sama Cekeket Suketek teh kapan? Hah?
Kan baru pas zaman mobil mogok itu teh.
Eta mah urusan pribadi Abah.
Saya mah tidak mau masuk sektor itu.
Lagian saya lagi makan di belakang.
Punten ya teh ya.
Nanggung makan dulu saya, Abah.
Aduh, ieu mah gawat ini mah.
Kalau nanya sama Kang Sardung mah sama aja bohong.
Kan temennya Akang Abah.
Bisa aja sekongkolan.
Si teh manis teh.
Ini terpercaya pisan sama akang teh.
Berani sumpah ya mah, sumpah naon gitu teh.
Mau sumpah pocong, mau sumpah apa?
Beneran soalnya teh.
Atuh, ya terus.
Kumaha atuh?
Abah dari dulu percaya.
Tadi pengen aja ngeliat akang abah panik.
Kalau Akang Abah panik tuh gemes.
Berani-beraninya ngerjain calon suami.
Jadi dari tadi ngerjain?
Ini mukanya ini mau dicat.
Ternyata selama ini ada sesuatu yang Adriana sembunyikan dari aku.
Padahal kan sebagai suami istri tidak boleh lagi ada rahasia di antara suami dan istrinya.
Kenapa kau harus menyimpan sesuatu dari aku, Adriana?
Dan sekarang aku tinggal menunggu apa lagi yang akan kamu dan laki-laki misterius itu lakukan.
Kamu menempatkan aku dalam satu posisi yang selalu waspada.
Dan itu udah membuat aku nyaman.
Dan aku tidak suka akan ketidaknyamanan.